Gara-gara mabuk minuman keras saat berkendara,
Dua orang pemuda di Jember terpental ke jalan raya.
Setelah menabrak sebuah mobil saat hendak berbelok.
Keduanya langsung dibawa ke rumah sakit karena dalam kondisi kritis.
Kedua pengendara motor ini hanya bisa mengerang kesakitan di pinggir jalan.
Bahkan satu di antaranya tak sadarkan diri hingga menjadi tontonan warga sekitar.
Mereka terkapar setelah menabrak sebuah mobil jeep di pinggir Jalan Raya Bangalsari, Kabupaten Jember.
Kecelakaan terjadi saat keduanya tak bisa mengendalikan laju motornya.
Saat sebuah mobil jeep tengah berbelok ke arah di depan mereka.
Kerasnya benturan membuat pintu kemudi jeep ringsek.
Sementara motor korban hancur.
Beruntung kondisi korban yang terlempar ke pinggir jalan selamat.
Diduga kedua pemuda ini menabrak mobil jeep dalam kondisi mabuk akibat pengaruh minuman keras.
Saiful Kusmandani, Jember.